Ini Kelly, tamu istimewa.
Ibu bisa aja.
Kelly udah ketemu Oma.
Tadi di depan Kelly tanya alamat sama Ibu Tina.
Jadi kalian ini sudah kenal?
Tadi teh ketemu di depan rumahnya Mponuni.
Mami, Daddy kapan berenang?
Besok aja ya.
Kamu seneng ndak mau punya dedek bayi?
Beb, coba tolong cubit aku, Beb.
Aku mau tahu ini mimpi atau bukan.
Alhamdulillah aku nggak mimpi, Beb.
Alhamdulillah aku hamil.
Pacarnya si Andri dateng.
Abang pulang deh cepetan.
Tadi Simpi ngeliat.
Urusan tanah nanti.
udah sudah big
Gampang.
Penting, Bang.
Ya.

wah writing si
Hah?
lo kagak malu hah
Tuh Andri kagak pantes buat lu.
Si Mina di sono hahihi, lo mewek di sini.
Yakin kalau lo bisa dapet yang lebih baik daripada si Andri.
Sini, dengar ibu.
Udah tua ya.
Bukan, Bu. Justru sebaliknya. Ibu pakai perawatan apa?
Enggak pakai perawatan apa-apa. Ini aja.
Saya yang merawat.
Waktu dia muda, wajahnya ini saya baluri dengan ramuan beras tumbuk.
Angkatan tahun berapa?
Berarti kenal sama Irwan Subianto?
Dia 1 tahun di atas saya.
Tapi sekarang dia udah tamat.
Itu temen SD ku.
Kalian berdua cocok, sama-sama kenal Irwan.
Cantikan mana sama si Selvi?
Selfie cantik. Yang ini super.
Di kampung Tanah Baru nggak ada yang seperti itu.
Hebat Andre, ilmunya tinggi kayak Pak Rizal.
Pak Rizal sama Bu Aminah udah nikah berapa lama?
Apa Pak Rizal cinta pertama Ibu?
Kirain pertanyaan buat Oma.
Yang di Rawamangun. Dulu saya sering banget main ke situ.
Oh iya, kalau ketemu pasti kenal.
Psikologi itu di Kebon Jeruk.
Ngapain dipanggil? Ya namanya tetangga.
Sekali ya hubungan kekeluargaan di kampung ini.
Kenalin, Tin, ini Kelly, tamu istimewa.
Ah, Ibu, bisa aja.
Kelly udah ketemu Oma. Tadi di depan Kelly tanya alamat sama Ibu Tina.
Jadi kalian ini sudah kenal?
Iya, Emak. Tadi teh ketemu di depan rumahnya Mpok.

Kelly mau ngelanjutin.
Tina, lu pergi deh.
Kita mau lanjutin obrolan serius.
Nanti tidak sakral.
Kalau gitu mah.